Warga Geger Kalong, Kecamatan Sukasari, Kota Bandung, Jawa Barat,
Dihebohkan dengan adanya sekelompok orang yang melakukan kegiatan ritual keagamaan.
Pada Jumat malam 28 Juli 2020.
Potongan video kegiatan itu pun menjadi viral di media sosial.
Dikutip dari detik.com, Kapolsek Sukasari Kompol Darmawan mengatakan,
Ritual itu dilakukan oleh kelompok kebudayaan.
Masalah timbul saat kelompok kebudayaan tersebut menggunakan masjid.
Sebagai tempat ritual keagamaan.
Adapun Majelis Ulama Indonesia Jawa Barat melalui Sekretaris Rafani Ahyar.
Juga menuturkan video itu adalah kegiatan jemaah Syiah.
Yang menggelar ritual bersama kelompok adat.
Bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Angga Dwi Putra.
Yang saat ini berada di kawasan Geger Kalong, Bandung, Jawa Barat.
Angga, selamat malam.
Angga, bagaimana kemudian perkembangan terbaru?
Dari viralnya video ritual keagamaan di media sosial?
Ya, selamat malam Puspa.
Memang sempat ramai di media sosial soal adanya ritual keagamaan.
Yang ada beberapa narasi yang beredar.
Salah satunya adalah dinyatakan bahwa ritual tersebut dilakukan di dalam masjid.
Dan setelah kami menelusuri langsung ke lokasi,
Jadi memang masjid yang diduga.
Seperti itu adanya ritual keagamaan.
Ini gedungnya berbeda dengan apa yang ada di dalam narasi-narasi.
Yang ada dalam video yang viral tersebut.
Karena memang gedung Masjid Jami Nurul Falah ini.
Tepat berada di belakang gedung yang berada dalam video.
Jadi ini merupakan dua gedung yang berbeda.
Dua gedung yang terpisah.
Dan kami juga tadi sudah berbicara langsung dengan pengurus DKM.
Yang ada di Masjid Nurul Falah ini.
Dan menyatakan bahwa memang ini adalah dua.
Gedung yang berbeda.
Dan pada saat tanggal atau hari Jumat.
Tanggal 28 Juli.
Tidak ada kegiatan yang dimaksud.
Dan memang ada kegiatan di masjid.
Tapi bukan kegiatan apa yang terlihat dalam video.
Karena ini kegiatan yang ada di dalam masjid adalah kegiatan kajian.
Kemudian juga dari pihak pengurus DKM juga menilai bahwa.
Apa yang viral di media sosial itu kemungkinan besar tidak terjadi pada hari Jumat.
Karena ini ada acara juga di dalam masjid.
Video tersebut yang diambil kemungkinan terjadi atau diambil sebelum pada tanggal.
Atau hari Jumat pada tanggal 28 Juli.
Jadi yang bisa diklarifikasi oleh Pak pengurus DKM Nurul Falah adalah.
Ini adalah dua gedung berbeda.
Dan tidak ada kegiatan yang viral di media sosial dilakukan di dalam masjid.
Itu adalah dua hal yang berbeda.
Kemudian juga dari pihak MUI Jabar juga sudah menyatakan bahwa.
Memang ritual yang dilakukan ini dilakukan oleh kelompok Syiah.
Yang kantornya memang berada di depan.
Dan itu kantornya tadi kami didatangi juga dalam keadaan sudah tutup.
Jadi kami belum bisa mengkonfirmasi kepada pihak Ahlul Bait Indonesia.
Yang kantornya berada di depan dari Masjid Nurul Falah tersebut.
Dan pihak MUI Jabar juga menyatakan bahwa
Paham Syiah ataupun komunitas Syiah juga sesuai dengan fatwa dari MUI Pusat.
Belum dinyatakan sebagai organisasi yang terlarang.
Jadi memang saat ini dari pihak MUI Jabar.
Tidak melakukan klarifikasi secara langsung.
Namun memang dari pihak polisian dan juga dari pihak DKM Nurul Falah ini juga berharap.
Bahwa polemik yang terjadi di masyarakat ini tidak menyebabkan terjadinya konflik horizontal.
Karena memang warga masyarakat di sini pada hari ini sudah terlihat normal saja.
Sudah biasa saja, sudah kembali beraktivitas seperti biasa.
Dan tidak ada pihak kepolisian yang berjaga di wilayah ini.
Berbeda dengan pada tanggal 28 Juli.
Saat itu memang cukup ramai.
Ada polisi berjaga di sini karena viralnya video yang disebarkan di beberapa media sosial.
Terima kasih laporan Anda, Angga Dwi Putra.
Melaporkan dari wilayah Bandung, Jawa Barat.